Dan juga media sosial. Peristiwa hujan disertai angin kencang, banjir bandang, bahkan tanah longsor selalu terdengar. Selain karena cuaca ekstrim, fenomena siklon tropis ditengarai jadi
Angin kencang juga membuat pohon-pohon tumbang.
Salah satunya yang direkam warga ini.
Pohon ini tumbang dan menimpa tiang listrik.
Sejumlah warga panik karena percikan api yang ditimbulkan.
Dampak angin kencang yang menerjang Gunung Kidul.
Sekitar 35 rumah warga rusak.
Hujan dengan intensitas tinggi disertai angin kencang.
Juga menerjang kawasan Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten.
Wih, sakit amat loh.
Kencangnya hembusan angin serta tingginya gelombang laut.
Akibatnya, operasional dermaga sempat ditutup.
Hingga menimbulkan antrean kendaraan panjang.
Setelah kondisi cuaca kondusif.
Meski Pelabuhan Merak sudah kembali beroperasi,
Proses bongkar muat kapal masih terganggu.
Tampak antrean panjang truk logistik dan bus.
Akibat kapal yang akan digunakan kesulitan bersandar.
Setelah kemarin Kota Semarang, Jawa Tengah dikepung banjir,
Hari ini, Grobogan juga mengalami nasib serupa.
Tingginya intensitas hujan di Grobogan, Jawa Tengah.
Membuat debit Sungai Lusi tinggi.
Akibatnya, tanggul penahanan di dua titik desa Bogel,
Jebol karena tak mampu menahan air.
Tepatnya di wilayah RT 2 RW 4.
Desa Bugel, Kecamatan Godong.
Ya, kalau sudah begini, efek dominonya adalah
Permukiman warga yang terendam banjir.
Sebanyak 55 desa yang tersebar di 15 kecamatan di Grobogan, Jawa Tengah.
Ketinggian banjir bahkan mencapai 1 meter.
Warga pun mulai dievakuasi dengan perahu karet.
Lumpuh karena tergenang banjir.
Bisa dilihat semakin hari semakin tambah.
Daripada banjir kemarin sebelumnya.
Dan air naiknya juga cepat, Pak.
Sempat lumpuh karena terendam banjir 1 meter.
Kini banjir di Jalan Raya Pantura Kaligawe Semarang.
Sejumlah truk besar mulai beroperasi.
Namun jalan ini belum bisa dilalui kendaraan kecil.
Lantaran genangan air masih tinggi.
Sejumlah truk juga terlihat lebih memilih.
Lalu kembali melanjutkan perjalanan.
Memang tengah melanda sejumlah daerah di Indonesia.
Banjir bandang menerjang desa.
Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Allahu Akbar. Banjir gede woi.
Banjir bandang menerjang Desa Wangandoso,
Derasnya aliran air membuat sejumlah warga panik.
Banjir bandang bahkan menelan korban jiwa.
Ibu dan anak meninggal dunia karena hanyut.
Banjir yang baru kali pertama terjadi.
Diduga akibat meluapnya penampungan air.
Sebuah perusahaan yang sedang dibangun.
Puting beliung menerjang tiga desa di Kecamatan Blanakan.
Saat warga sedang sholat tarawih.
Puluhan rumah rusak diterjang beliung.
Tak hanya membuat intensitas hujan semakin tinggi,
Badai siklon tropis juga berdampak pada gelombang pasang laut.
Menerjang Desa Udiwodowatu, Kecamatan Keo Tengah.
Kabupaten Nagekeo, Nusa Tenggara Timur.
Gelombang ini naik hingga ke pesisir sejauh 15 meter.
Merusak kios dan perahu nelayan.
Bahkan parahnya hingga memutus jalan penghubung.
Antar desa di dua kecamatan.
Yang terjadi di pesisir selatan Sumatera Selatan.
Ditemukan pada jarak 21,8 km.
Dari titik awal terseret longsor.
Tim SAR masih melakukan pencarian pada 4 korban hilang.
Korban satu orang berhasil ditemukan.
Oleh tim gabungan dan dievakuasi.
Evakuasi ke Puskesmas. Jadi sampai

Dengan hasil.
20.

BMKG mengimbau masyarakat untuk waspada cuaca ekstrim.
Daerah lain berstatus siaga cuaca ekstrim.
Adalah Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat,
Dan Pulau Nusa Tenggara.
Atau cuaca yang bisa ekstrim.
Bukan cuma berlaku bagi warga saja.
Juga harus bersiap dengan segala antisipasi.
Dan skenario menghadapi cuaca ekstrim.
Jangan sampai ketika cuaca ekstrim melanda.